Keberadaan skuter atau yang dulu sempat dikenal sebagai otopet.
Memang kalah populer bila dibandingkan dengan skateboard.
Tapi jangan salah.
Aksi dan trik yang dilakukan dengan skuter ternyata tak kalah seru dan menantang.
Ini kan sebenarnya olahraganya itu perpaduan antara BMX sama skateboard.
Nah, bedanya kan kalau BMX kan ya ada stangnya, kalau skateboard ada decknya.
Campur, terus triknya tuh kayak BMX lah.
Ada yang basic banget tuh bunny hop, ada tail whip, bar spin, terus 180 kayak gitu.
Semua sama ya, sama apa trik feeble.
Meatball tuh di grinding box kayak gitu-gitu.
Jadi mirip-mirip kayak BMX ya.
Tapi kalau ngomongin tadi dasarnya nih, kalau misalnya anak baru banget gitu. Anak baru banget ya.
Apa yang harus dikuasai dulu sebelum meningkat ke trik-trik yang lebih sulit?
Kalau itu udah pasti bunny hop dulu.
kayak gimana sih bunny hop
bunny hop tuh lompat
Ini basic banget nih.
itu harus dikuasai dulu ya
itu harus dikuasai dulu
Semua bisa cobain aja, Om.
Jadi gimana triknya?
Jadi pertama kakinya tuh nggak boleh lurus gini-gini.
Harus ya kayak sejajar gini, Om.
Nah, ketika mau.
Itu pas lompat gini tarik.
Kita ikut lompat gitu juga, Om.
Ya, silakan Om.
Nah, itu, Om.
Lumayan lah ya.
Memiliki kesamaan dengan skateboard dan BMX.
Freestyle scooter bisa dikategorikan sebagai salah satu olahraga ekstrim.
oh apa kestrinya
Mengulik trik dengan tingkat kesulitan tinggi.
Adalah salah satu daya tarik tersendiri bagi para pecandu freestyle skuter.
Dan untuk bisa melakukan trik dengan sempurna,
Tentu butuh latihan serta koordinasi dan keseimbangan tubuh yang baik.
Satu lagi faktor yang tak kalah penting adalah.
Yang paling seru dari main skuter apa sih, Karim, menurut Karim?
Pas terbangnya itu.
Pas terbang ya?
Emang nggak takut, Karim?
Percaya diri aja.
kalau skate kan itu kan
Itu full tenaga kaki.
Kalau kita masih bisa dibantu sama tangan.
Jadi ada sedikit pegangan di bagian tangan buat balance.
Atau buat trik itu kita kan harus ada keseimbangan juga.
Itu pakai tangan, kuda-kuda pakai tangan.
Kalau skate kan nggak full kaki dia.
Di dunia, freestyle scooter sebagai salah satu olahraga ekstrim terus berkembang.
Sementara di Indonesia, freestyle scooter semakin dikenal sejak berdirinya.
Komunitas Freestyle Scooter Indonesia pada tahun 2012 silam.
Bukan tidak mungkin dalam beberapa tahun mendatang,
Freestyle scooter mampu menyamai prestasi skateboard dan BMX.
Yang sudah menjadi cabang olahraga yang resmi dipertandingkan.
Erlangga Wisnuaji, Edwin Arman, Jakarta.